Antrian panjang kendaraan terlihat sejak Kamis pukul 6.30 pagi.
Di ruas tol Jagorawi, tepatnya setelah pintu tol Ciawi KM 45 menuju Puncak.
Kemacetan ini imbas penerapan one way dari arah Puncak ke Simpang Gadog.
Yang membuat ribuan kendaraan ini tertahan belum bisa naik ke atas selama hampir 3 jam.
Akibatnya, sejumlah mobil mogok di tengah jalan karena kepanasan dan rusak kopling.
Khawatir ikut mogok, sejumlah pengendara memutuskan mematikan mobil dan mengecek kondisi mesin.
Sebagian besar pengendara terpaksa turun dari mobil untuk sekedar bersantai di pinggir jalan.
Dan mencari udara segar sambil menggelar tikar.
Namun ada pula yang tidak tahan dengan kemacetan panjang dan memilih putar arah.
Nggak liburan.
Apa sambil liburan juga?
Ya niatnya sih mau nanjak juga, cuman ngeliat situasi kayak gini kayaknya nggak jadi.
Oh, nggak jadi liburan.
Enggak, mau langsung pulang aja nanti kalau mau ini.
Iya. Ibu siapa? Ibu Anggrek.
Mengantisipasi membludaknya kendaraan di wilayah puncak,
Polisi memberlakukan sistem one way atau satu arah secara situasional.
Pengendara diharapkan terus memantau perkembangan sistem buka tutup ini.
Melalui media sosial dan portal berita.
Guna memecah kepadatan di jalan tol Jagorawi,
PT Jasa Marga juga menerapkan kontraflow.
Bagi pengendara yang ingin menuju Ciawi dan Sukabumi.